Hujan deras sekitar 3 jam membuat salah satu lereng bukit di Kabupaten Lombok Barat longsor. Kejadian ini membuat panik karena Desember silam.
Di bukit ini juga longsor dan menewaskan 4 penduduk.
Material longsor ini berada di bawah bukit di Desa Guntur Macan, Kecamatan Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat.
Longsor itu terjadi setelah hujan deras sekitar 3 jam.
Ratusan penduduk yang tinggal di bawah bukit panik menyelamatkan diri Jumat lalu.
Mereka cemas petaka pada Desember silam saat terjadi longsor di sana dan menewaskan 4 orang terulang kembali.
Saat ini penduduk di bawah bukit mengungsi di tenda-tenda dan masjid.
Mereka khawatir terjadi longsor susulan, terlebih hujan deras masih sering terjadi.
Sejumlah petugas BPBD Kabupaten Lombok, aparat keamanan, serta instansi terkait masih bersiaga di lokasi.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.